Ya, bukan kali ini saja Indonesia diuji dalam hal menegakkan keberagaman untuk saling menghargai satu sama lain.
Sebelumnya beberapa insiden atau teror pernah terjadi di beberapa wilayah di Indonesia.
Bahkan tempat ibadah dijadikan target teror.
Banyak di antara yang merupakan akibat dari provokasi dan juga pemahaman yang keliru.
Kami akan ingatkan kembali kepada Anda beberapa potret teror tempat ibadah yang pernah terjadi sebelum insiden di Yogyakarta.
Dan berdasarkan data dari Komnas HAM yang terjadi tahun 2014 sendiri.
Ada pengaduan sebanyak 74 pengaduan adanya insiden teror ataupun bahkan pengerusakan.
Kemudian di tahun 2015 mengalami peningkatan lagi sebanyak 89 pengaduan akan kasus yang sama.
Dan 2016 data kembali mengalami peningkatan yang cukup signifikan, yaitu sebanyak 97 pengaduan yang tercatat di Komnas HAM.
data data ini menunjukkan
Ini menunjukkan memang masih adanya konflik yang berbau agama, suku, dan juga ras di negara ini.
Yang memang didengung-dengungkan sebagai negara yang sangat menjunjung keberagaman dengan Bhinneka Tunggal Ikanya.
Lalu kita lihat sendiri bagaimana peristiwa yang terjadi di Juli 2000.
Jika Anda lihat ada penyerangan tempat ibadah di Tanjung Balai, Sumatera Utara.
Ada 11 wihara, 2 kelenteng, dan yayasan sosial dirusak dan dibakar.
Hal ini terjadi akibat
Warga emosi karena mendengar adanya penganut agama lain yang menyuruhkan untuk meminta mengecilkan volume suara di salah satu tempat ibadah.
Dan ini dirasakan menyinggung perasaan komunitas lain dan mengakibatkan adanya kerusakan yang mengakibatkan 11 vihara, 2 kelenteng dan 2 yayasan dirusak dan dibakar oleh massa.
Ini merupakan peristiwa yang mewarnai di tahun 2000.
Lalu kita beralih lagi di tahun berikutnya.
Ya, ini yang terjadi pada Agustus 2000.
Masih di Sumatera, yaitu di Medan, Sumatera Utara, yang menimpa sebuah gereja Katolik Santo Yosef.
Yang diserang oleh seorang pemuda, ironisnya baru berusia 17 tahun.
Dan jemaat yang sedang melakukan ibadah di gereja Santo Yosef, Medan, Sumatera Utara ini digegerkan dengan aksi seorang pemuda yang berusaha menyerang Pastor Albert yang sedang berada di mimbar gereja.
Dan para jemaat yang melihat upaya penyerangan tersebut langsung menghentikan aksi sang pemuda yang berinisial IAH tersebut.
Dan kepolisian menyebut aksi nekat IAH karena terinspirasi.
Aksi terus teror serupa di Prancis.
Sebelum melakukan aksinya, IAH berpura-pura menjadi jemaat dan mengikuti kebaktian di Gereja Katolik Santo Yosef.
Lalu kita beralih ke tahun berikutnya yang memang terjadi pada.
Kalau kita lihat teror terjadi tidak jauh dari Jakarta, yaitu tepatnya di Sawangan, Depok, Jawa Barat pada Juni 2017.
Terdapat teror di Masjid Al-Hidayah.
Dilempar cat dan juga telur oleh sekelompok orang tak dikenal.
Aksi ini memang membuat warga sempat terprovokasi.
Namun akibatnya pemerintah setempat terutama aparat terkait segera melakukan pengamanan di masjid tersebut.
Memang sempat ada tudingan serangan tersebut sebagai tindakan yang terencana dan terorganisir.
Karena pelaku berusaha menghilangkan balak bukti berupa perekaman dengan melempari kamera CCTV dan telur.
Sehingga membuat kamera tersebut tidak berfungsi.
Sebagai barang bukti.
Lalu kita beralih ke kasus lainnya yang memang saat ini baru saja kurang lebih satu bulan setengah terjadi di Ampana, Sulawesi Tengah pada Desember 2017.
Yang menimpa sebuah gereja Santa Maria Ratu Rosari yang dilempar oleh bom Molotov.
Dan kasus ini memang sempat mengakibatkan isu yang cukup signifikan karena terjadi sebelum peristiwa peringatan Natal pada bulan Desember.
Mengingat memang Natal merupakan salah satu momen bagi warga Nasrani untuk merayakan Yesus Kristus, kelahiran Yesus Kristus.
Dan juga beberapa wilayah di tanah air, terutama Indonesia Timur, kerap sekali terjadi aksi teror semacam ini.
Tapi yang menjadi pertanyaan adalah saat ini selalu kita dipertanyakan tentang Undang-Undang Peraturan Menteri Nomor 9 Tahun 2008 dan juga pasal 8.
Di mana yang mengatur tentang kebebasan masyarakat.
Untuk mendirikan tempat ibadah, untuk melakukan kegiatan ibadah, tapi sepertinya masih menjadi sebuah pertanyaan besar.
Bagaimana kebebasan beribadah di tanah air memiliki kebebasan absolut tanpa adanya friksi ataupun perbedaan.
Meskipun sudah diatur dengan undang-undang yang jelas oleh pemerintah.